Kalau itu saya belum baca deh, nggak bisa saya komentar ya.
Kita kan tidak boleh berkomentar terhadap putusan.
Kalau itu saya belum baca deh, nggak bisa saya komentar ya.
Kita kan tidak boleh berkomentar terhadap putusan.
Ya. Oke ya. Oke ya. Kalau untuk putusan 23 itu belum ada.
Belum. Nggak boleh, kita nggak boleh komentar-komentar. Siap. Makasih, Pak.
Kalau itu saya belum baca deh, nggak bisa saya komentar ya.
Kita kan tidak boleh berkomentar terhadap putusan ya.
Belum. Nggak boleh, kita nggak boleh komentar-komentar. Siap.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.